Jelang Ramadan, sejumlah tempat hiburan di kawasan Pantura Tuban dirazia petugas gabungan polisi dan Satpol PP.
Hasilnya, 7 wanita pemandu lagu yang diamankan karena mencoba kabur.
Aparat gabungan polisi, TNI, dan Satpol PP Kabupaten Tuban menggelar razia tempat hiburan malam di kawasan Pantura.
Kedatangan petugas berseragam lengkap secara tiba-tiba membuat pengelola dan para gadis pemandu lagu karaoke sempat terkejut.
Petugas juga memeriksa seluruh sudut ruangan, termasuk menggeledah barang bawaan seperti tas dan dompet milik tamu pemandu lagu dan para pekerja tempat hiburan malam.
Dalam razia itu petugas tidak menemukan barang yang berbahaya.
Petugas hanya memberikan peringatan terhadap sejumlah pria dan pemandu lagu yang tengah pesta miras.
Kita melaksanakan operasi pekat atau penyakit masyarakat dalam rangka antisipasi datangnya bulan suci Ramadan.
Sasarannya minuman keras termasuk KTP dan obat-obatan terlarang.
Sementara di Probolinggo, sejumlah tempat hiburan malam dan karaoke remang-remang juga tak luput dari razia petugas.
Petugas langsung menyisir pusat hiburan malam seperti pub dan kafe hingga rumah karaoke di sepanjang Jalan Dr. Sutomo.
Hasilnya tiga wanita yang berprofesi sebagai pemandu lagu diamankan dari rumah karaoke Pop City karena kedapatan tidak membawa identitas diri.
Selanjutnya petugas merazia rumah karaoke Bijay, tempat karaoke terbesar di Probolinggo.
Satu persatu pengunjung maupun purel-purel tak luput dari pemeriksaan.
Empat purul diamankan karena berusaha kabur lewat pintu belakang.
Selanjutnya 7 purul yang terjaring razia dibawa ke Mako Satpol PP guna dilakukan pendataan.
Razia tempat hiburan malam sengaja digelar guna menjaga kota Probolinggo bebas dari perbuatan maksiat selama bulan suci Ramadan.